Libur Lebaran Pulau Bali ramai dikunjungi turis domestik.
Salah satunya adalah kawasan wisata yang ada di Tanjung Benoa Nusa Dua, Bali.
Di tempat ini para wisatawan bisa menikmati berbagai wahana water sport yang memacu adrenalin.
Meski tergolong mahal, keseruan wisata ini tetap menjadi primadona para wisatawan.
Di musim liburan Hari Raya Idul Fitri kali ini.
Kawasan objek wisata Tanjung Benoa, Badung, Bali dipenuhi wisatawan domestik.
Berbeda dengan pantai pada umumnya.
Di sini para pengunjung bisa menikmati berbagai olahraga air.
Seperti parasailing, banana boat, flying fish, dan masih banyak lagi.
Ini kan liburan Lebaran, jadi sama keluarga ke sini semua. Ke sini sudah 3 kali, ini yang ketiga kalinya. Tadi naik parasailing. Gimana rasanya? Ya cukup tegang lah, cuman asik-asik. Sekarang ada banyak permainan baru seperti parasailing adventure, ada flying boat, sea walker.
Itu menjadi primadona dari pilihan wisatawan yang berkunjung ke Bali.
Khususnya yang melirik wisata bahari.
Permainan itu berkisaran dari harga 200.000 ke atas itu sudah bisa main.
Per item itu paling kecil 200 sudah bisa main.
Jika Anda berminat mencoba berbagai wahana di tempat ini,
Anda harus menyiapkan uang minimal Rp200.000 hingga Rp900.000.
Untuk satu kali permainan selama 15 menit. Nandang Risade Astike.